Asisten pelatih Los Angeles Lakers, Phil Handy, menjadi pelatih istimewa bagi para pemain Honda DBL All-Star 2022.
Saat berkunjung ke Los Angeles, Amerika Serikat, Rabu waktu setempat.
Phil Handy bahkan memboyong pemain legendaris LA Lakers, Derek Fisher,
Untuk menemaninya berlatih di Sport Academy, California.
Sejak awal, keduanya langsung memberikan latihan yang keras kepada para pemain.
Mulai dari teknik dasar hingga skema menyerang dan bertahan.
Jika ada pemain yang melakukan kesalahan, mereka tak sungkan untuk membantu memperbaikinya.
Phil lebih fokus pada menguatkan teknik dasar.
Sementara Derek memberikan materi teknik menyerang dan bertahan serta kerjasama antar pemain.
Phil mengakui para pemain Honda DBL All Star memiliki modal yang baik untuk bisa berkembang di masa depan.
Talented group of athletes. You guys in Indonesia, you gotta excuse me. I lost my
Voice, but their attention to detail.
Really good. Like, the girls, very talented.

Coaches and the program that they have in Indonesia has prepped them very well. We had about

Meski latihan berjalan keras, para pemain dan pelatih Honda DBL All Star menikmati setiap porsi.
Yang diberikan Phil Handy dan timnya. Sulitnya itu sebenarnya di hal-hal kecil. Kalau
Di Indonesia tuh kadang ada miskomunikasi, kayak misalnya di Indonesia tuh, oh ini hal sepele gitu.
Ternyata di sini tuh emang benar-benar ditekanin hal-hal kecil gitu, kayak base, kayak core yang di
Indonesia ya udah main basket sekedar shooting, sekedar dribble. Kalau di Banyak tentang hal-hal detail, hal-hal kecil.
Tentang basic, tentang fundamental, tentang base, tentang stance, defense, terus motivasi juga tentang.
Pemain gimana caranya compete, apa bersaing sama teammate-nya. Ya banyak hal sih tadi dapat walaupun waktunya.
Sebentar, tapi pasti saya yakin pemain juga dapat banyak hal. Usai latihan, Phil dan Derek juga
Memberikan motivasi bagi para pemain Honda DBL All-Star agar tak mudah menyerah dalam menggapai.
Impian. Keduanya juga sempat bercerita kisah sukses serta jatuh.
Bangun selama berkarir di NBA. Raka Zaipul, Los Angeles, Amerika Serikat.